Komisi Pemberantasan Korupsi resmi melayangkan surat panggilan pemeriksaan terhadap Lukas NMB.
Dalam surat panggilan pemeriksaan yang kedua ini, NMB diperiksa dalam kapasitasnya sebagai tersangka terkait kasus dugaan penerimaan gratifikasi.
Pemeriksaan terhadap Gubernur Papua Lukas NMB dijadwalkan pada Senin 26 September di Gedung Merah Putih KPK Jakarta.
KPK mengimbau Lukas NMB untuk bersikap kooperatif dan memenuhi panggilan KPK.
KPK menegaskan proses penyidikan terkait kasus ini sudah sesuai prosedur dan ketentuan hukum.
Hak-hak tersangka juga akan diperhatikan sesuai koridor hukum yang berlaku.
Sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi menjadwalkan pemeriksaan terhadap Lukas NMB sebagai saksi pada 12 September lalu di Makobrimob Jayapura.
Namun Lukas tidak memenuhi panggilan KPK dengan alasan sakit.
Tim penyidik KPK telah berkirim surat pemanggilan.
Sebagai tersangka di dalam perkara dugaan korupsi suap dan gratifikasi.
Pemanggilan ini yang kedua.
Kami berharap tersangka dan penasihat hukumnya dapat hadir memenuhi panggilan tersebut karena di situlah kesempatan tersangka dan penasihat hukumnya untuk menyampaikan apa yang ia ketahuinya terkait dengan perkara ini.